Foto calon anggota DPD Daerah Pemilihan Nusa Tenggara Barat, Evi Apitamaya,
Pada pemasangan di alat peraga kampanye membuat berang lawan politiknya Farouk Muhammad.
Evi yang mendulang suara terbanyak pada pemilu calon anggota DPD di NTB ini
Dituduh menipu publik karena mengedit foto terlalu cantik dan menarik saat persaingan memperebutkan kursi DPD.
Tak tinggal diam, Evi pun hadir dan memberikan keterangan pada sidang perselisihan hasil pemilihan umum.
Di Mahkamah Konstitusi yang digelar Kamis kemarin.
Evi mengatakan kehadirannya untuk meyakinkan masyarakat luas serta hakim konstitusi.
Bahwa tak ada yang berbeda dari penampilan dirinya di foto dengan aslinya.
Ya, keberatannya di tahap apa? Bahwa saya disandingkan dengan foto yang nggak tahu, terus yang ada yang foto baju putih itu foto malah saya habis melahirkan.
Zaman 10 tahun yang lalu gitu kan.
Yang katanya saya diedit berlebihan hidungnya, bibirnya, apalah pokoknya dagunya gitu.
Jadi beliau menyatakan bahwa saya mengedit berlebihan gitu loh.
Berlebihan seperti apa gitu loh.
Batasan berlebihan itu ukurannya apa gitu.
Indikatornya gitu loh bahwa foto saya tuh diedit berlebihan.
Dikutip dari detik.com, foto dalam kertas suara telah seizin KPU.
Menurut Komisioner KPU Ilham Saputra, sebelum foto naik cetak,
Petugas memastikan foto yang dipasang benar agar tidak ada keberatan setelah foto naik cetak.
Farouk Muhammad sebelumnya merupakan anggota DPD RI.
periode 2014-2019 dari Nusa Tenggara Timur.
Ketika mencoba lagi, Farouk gagal kembali ke Senayan.
Menjadi senator untuk Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Tak hanya kalah suara dari Evi Apitamaya,
Farouk pun kalah suara dari Ahmad Sukisman Azmi.
Tuan Guru Ibnu Halil, dan lalu Suhaimi Azmi.
Tim Liputan CNN Indonesia.